Sayang, kamu sekarang tenangin hati kamu, tenangin pikiran kamu.
Tapi papa minta habis ini coba kamu berpikir lebih jernih ya.
Karena papa yakin apa yang kamu tuduhkan sama Andin dan Nino.
Itu nggak benar, sayang.
Gue harus hati-hati ngomong di depan Reina sekarang.
Semuanya disampaikan ke mama.
Udah sana, tidur sama papa sama mama. Good night, Al.
Mbak Andin, ini fotonya Mbak Andin sama mamanya Mbak Andin yang waktu itu Kiki ambil pakai HP-nya Kiki.
Soalnya Kiki lihat di kamar Mbak Andin.
Tok, jadi aku bikin ini aja.
Kiki pamit tidur dulu ya, Mbak.
Selamat malam, Mbak Andin.
Mama mau pesen sama kamu.
Jangan ribut-ribut lagi sama Al.
Sekali lagi terima kasih ya, sayang.
Padahal aku udah bahagia banget.
Akhirnya bisa dekat sama mama.
Padahal Mama udah mulai suka dan mulai sayang sama kamu, Andin.
Mama pikir kamu adalah anak yang baik.
Kamu gak ada bedanya sama sekali sama ibu kamu.
Kamu perempuan yang haus perhatian dan haus pembuktian.
Sih? Karena kamu, adik kamu sendiri Elsa sekarang keguguran. Kamu udah tahu belum? Kamu tuh jahat. Tapi sekarang malah ngejauh lagi sama mama.
Kalau tidak bobo digigit.
Kalau nggak digigit singa.
Minta habis ini coba kamu berpikir lebih jernih ya. Karena
Ikutan kebakar loh nanti. Udah, sekarang biarin Elsa.
Kamu gak akan sendirian, sayang. Mama akan selalu ada di samping kamu. Kamu pasti kuat, kan? Iya, Ma. Biar Nesa istirahat. Istirahat ya. Mama sayang Elsa. Gue gak akan segampang itu maafin lo sama Mbak Andin. Gue akan balas. Din? Apa? Kamu kalau misalnya nggak mau cium kepala aku ya nggak apa-apa, Mas.
Tapi jangan bilang aku gak keramas dong.
Gantinya handphone kamu yang kemarin rusak.
Saya beliin yang baru.
Semua datanya udah saya pindahin di sini.
Tapi jangan pernah sekali-sekali matiin penanda lokasi tempat kamu berada ya.
Soalnya udah langsung ke connect sama handphone saya.
Mau kamu ke Gombong, Raja Ampat, Krapyak.
Terserah mau lari ke mana ya.